Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua. Apa kabar, Imam? Kabar baik, Widya, senang banget loh bisa
Sama Widya hari ini. Alhamdulillah senang banget juga. Kita sapa dulu hadirin yang sudah hadir.
Di sini pemirsa, apa kabar? Selalu sehat ya. Kita tidak bosan-bosan ya untuk mengingatkan bahwa
Pandemi belum berakhir, tapi juga itu tidak menurunkan semangat kita untuk tetap memperingati.
Hari Olahraga Nasional. Tapi makanya disiplin, jaga jarak, pakai masker. Jaga jarak, Pakai masker.
Kalau terpaksa keluar jangan lupa mencuci tangan dan tentunya kita berdoa semoga semuanya
Olahraga akan sehat-sehat selalu. Amin. Sesuai arahan Presiden Joko Widodo, kesehatan nomor
Satu. Setuju dong ya.
Kesehatan nomor satu. Ya. Nah juga ini terkait pandemi, ini banyak juga saudara-saudara kita.
Insan olahraga yang bergabung secara virtual, secara online. Jadi kita sapa-sapa dulu dari
Sabang sampai Merauke, semuanya juga kita doakan sehat-sehat semuanya. Amin. Jadi memang kekinian.
Juga ya, kan sekarang kan masanya digital. Kita senang sekali bisa bersama saudara-saudara kita.
Dari seluruh Indonesia. Betul sekali. Dan saya Widya Saputra. Saya Imam Priyono, kita langsung
menyapa sejumlah tamu undangan yang telah hadir tapi kita masih masih masih masih masih masih
Sebelumnya, kami mengucapkan selamat datang dan selamat menyaksikan acara puncak Hari Olahraga Nasional.
Pertama kami mengucapkan selamat datang kepada yang terhormat Menteri Koordinator Bidang
Perekonomian, Bapak Airlangga Hartarto. Selanjutnya kami ucapkan selamat datang dan selamat malam.
Kepada yang kami hormati dan kami banggakan, Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Bapak Zainuddin.
Telah hadir juga Menteri Perindustrian.
Bapak Agus Gumiwang Kartasasmita.
Yang kami hormati,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dan juga Menteri PUPR.
Bapak Muhammad Basuki Hadimuljono.
Tentu yang kami hormati.
Nah, juga yang tadi sudah bergabung ada Gubernur Bengkulu dan Sulawesi Tengah.
Serta Wali Kota Semarang.
Sudah juga mempersiapkan.
Hari Olahraga Nasional dengan luar biasa, Imam.
Dan bersama kami juga.
Telah hadir Ketua Umum.
Formi Nasional dan NPC Indonesia.
Para pejabat eselon.
Yang juga telah hadir dan.
Tetap disiplin untuk
Mengikuti protokol kesehatan.
Dan pimpinan induk organisasi.
Komunitas masyarakat olahraga.
Dan juga pembina.
Olahraga harus barengan ya.
Kalau para atlet kayaknya pengen pelukan. Iya.
Gitu sama kalau bisa. Ini Kebanggaan kita ya.
Kebanggaan kita, kecintaan kita.
Dan tentunya paling cinta.
Sama Indonesia, makanya banyak.
Mempersembahkan prestasi-prestasi terutama.
Di bidang olahraga.
Betul, dan ini dia Gubernur.
KONI, Formi, NPC provinsi yang hadir.
Para tamu undangan yang hadir dan juga pemirsa.
Di rumah yang menyaksikan di televisi.
Nah, Imam, ini.
Ornas yang kalau tadi Imam di awal mengatakan.
Wah, wait, ini sejarah tercipta begitu.
Kita semuanya tetap patuh dengan protokol kesehatan.
Tidak memadamkan semangat kita juga untuk.
Tetap memperingati Hari Olahraga Nasional yang ke-37.
Betul, karena mungkin ini rasanya seperti pit stop.
Tetapi pit stop itu bukan diam.
Semua hal yang pernah kita lakukan.
Dan kita bersiap untuk perjalanan yang lebih seru.
Dan saya yakin sesuai dengan tema kita hari ini.
Kalau kita tajamkan sekarang.
Jangan-jangan kita akan menang di masa-masa mendatang.
Boleh tepuk tangan loh, Bapak Ibu.
Nggak apa-apa, tapi pakai masker ya.
Nah, bagi para hadirin yang baru saja hadir,
Silahkan duduk di tempat yang sudah disediakan.
Ada namanya, ada masker dan ada face shield.
Jadi kita begitu patuh dengan protokol kesehatan.
Dan kita memang peduli tentunya.
Dan menyebarkan cinta.
Jadi makanya kalau sayang sama diri sendiri.
Sayang sama keluarga di rumah.
Dipakai maskernya dan juga face shieldnya.
Karena saat ini di tengah suasana pandemi COVID-19,
Kami akan memberikan banyak hal yang menarik pada malam hari ini.
Edukatif kepada masyarakat, dan di antaranya rutin berolahraga.
Untuk menjaga imunitas tubuh. Nah.
Kalau tadi sudah disebutkan.
Tema untuk Hari Olahraga Nasional.
Untuk Indonesia bugar, berprestasi, dan bangkitnya ekonomi.
Saudara dan pemirsa.
Salah satu cara yang paling tepat untuk meningkatkan imunitas adalah berolahraga.
Dan untuk itu kami mengajak seluruh masyarakat Indonesia.
Agar tetap menjadikan olahraga sebagai gaya hidup.
Dan tentu saja tetap menjalankan protokol kesehatan.
Kita akan punya daya tahan tubuh yang kuat.
Kalau kita berolahraga.
Dan saya mengajak masyarakat untuk semuanya berolahraga.
Untuk meningkatkan kesehatan kita, meningkatkan imunitas kita.
Tuh, Pak Presiden aja langsung ngajak loh, ayo olahraga gitu kan. Betul.
Saya curiga nih nanti akan ada kuis, sebutkan nama-nama jenis cabang olahraga yang ada di Asian Games, hadiahnya sepeda loh.
Karena kan lagi kekinian sekarang sepeda.
Jadi sekali lagi boleh lah ya.
1, 2, 3.
Boleh loh ibu bapak jangan berolahraga di sini ya.
Tapi ya, karena sebentar lagi kita akan menyaksikan juga ada beberapa penghargaan yang akan diberikan kepada para insan olahraga.
Tapi sebelumnya, tahukah Anda bahwa Hari Olahraga Nasional itu selalu menjadi momentum untuk mengingatkan kita akan pentingnya olahraga?
Ya, dan selain itu olahraga adalah salah satu strategi untuk menguatkan pembangunan di segala bidang.
Ketika PON pertama digelar, PON dijadikan sebagai alat perjuangan, dan kini PON ditetapkan sebagai alat pemersatu bangsa.
Bagaimana sejarah Haornas? Mari kita ikuti tayangan berikut ini.
Berawal dari Persatuan Olahraga Republik Indonesia atau PORI.
Ingin mempersiapkan atlet Indonesia untuk mengikuti ajang Olimpiade musim panas ke-14 di London pada tahun 1900.
Namun berbagai kendala dihadapi oleh atlet Indonesia karena status Polri belum menjadi anggota International Olympic Committee atau IOC.
Selain itu, status Indonesia dalam dunia internasional juga belum jelas karena pengaruh Belanda, sehingga paspor para atlet tidak diakui oleh Inggris.
Akibat kekecewaan itulah, maka Polri menghidupkan ajang olahraga yang bertaraf nasional yang diikuti oleh provinsi-provinsi di Indonesia.
Dengan menunjuk Kota Solo sebagai kota penyelenggara pada tanggal 9 hingga 12 September.
1948 dengan nama.
Pekan Olahraga Nasional atau PON diselenggarakan di Stadion Sriwedari Solo, diikuti oleh 600 atlet dari 13 karesidenan, yaitu Surakarta, Yogyakarta, Bandung, Madiun, Magelang, Malang, Semarang, Pati, Jakarta, Kedu, Banyuwangi, dan Surabaya.
Cabang olahraga yang diikutsertakan pada PON 1 berjumlah 10 yang terdiri dari atletik, lempar cakram, bulu tangkis, sepak
Bola, tenis, renang, pencak silat, panahan, dan bola basket.
Jumlah total medali di PON pertama itu sebanyak 108 medali yang terdiri atas medali emas, perak, dan perunggu.
PON ke-1 diresmikan oleh Presiden Soekarno dan ditutup oleh Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 sebagai Ketua Komite Olimpiade Republik Indonesia.
Berdasarkan Kepres Nomor 67 Tahun 1985, PON 1 pada tanggal 9 September 1948 menjadi awal ditetapkan dan diperingatinya Hari Olahraga Nasional. Jadi sedikit cuplikan tentang sejarah Hari Olahraga Nasional. Katanya kalau anak muda yang
Yang baik itu tidak melupakan sejarah, Mas Imam. Betul, dan sejarahnya begitu panjang, begitu berarti kita harus ingat, kita harus tularkan kepada generasi penerus, dan di antara yang paling penting adalah PON Pemersatu Bangsa. PON Pemersatu Bangsa. Jadi kalau dulu pemersatu bangsa.
Perjuangan begitu ya. Dan sekarang apalagi di tengah pandemi ini sebagai juga alat untuk boosting ekonomi Indonesia.
Bapak Ibu yang terhormat yang baru saja datang, para hadirin, silahkan untuk menempati tempat duduk yang sudah kami sediakan. Jangan lupa untuk memakai masker dan face shield. Teman-teman, dihindari kerumunan. Ayo, jangan berkerumun, ayo. Physical distancing, ayo. Di nomor
Satukan kesehatan sesuai dengan tema Haornas tahun 2020, Sport Science, Sport Tourism, dan juga Sport Industry. Kesehatan nomor satu. Nomor satu. Ya. Oke, dan hadirin serta pemirsa yang ada di rumah, selanjutnya mari kita ikuti.
Bersama sebuah tayangan mengenai Pekan Olahraga Nasional dari masa ke masa. Pekan Olahraga Nasional diikuti oleh seluruh provinsi di Indonesia dan telah diselenggarakan secara konsisten.
Dari tahun 1948 di kota Solo, berlanjut ke kota-kota besar di Indonesia seperti Jakarta, Medan, Makassar, Surabaya, Palembang, Samarinda, Pekanbaru, dan sampai dengan penyelenggaraan PON ke-19 di Kota Bandung.
pada tahun 2016 lalu. Selanjutnya, di tahun 2021, PON ke-20 di bumi Papua. PON 20 Papua 2021.
pon ke sembilan di kota bandung

pon ke sembilan di kota bandung
Pastinya akan lebih keren. Iya, dan kami yakin tentu akan seru banget di 2021. Ayo kita siap-siap begitu ya. Dan selain PON, tahun depan kita juga akan menggelar

Pecinta sepak bola terbesar di dunia. Tentu saja kita Indonesia sebagai bangsa dengan

Pariwisata dan tentu meningkatkan perekonomian Indonesia. Kencanglah kencang seperti angin, tiada yang
Bola setinggi langit, gapai asa dan cita. Kita semua adalah jiwa-jiwa yang hebat. Ayo yo ayo, pacu semangat, baktikan karya prestasi untuk bangsa. Ayo yo ayo, kita melangkah, gemilangkan sejarah. Mata dunia akan melihat Indonesia bangkit dan jadi juara. Hey, wow. Hey, hey, wow. Hey, hey, wow. Hey. Jatuh dan bangun dalam perjuangan.
Kuatkan hati dan tekad, kita semua adalah jiwa-jiwa yang hebat. Ayo, yo, ayo, pacu semangat, baktikan karya prestasi untuk bangsa. Ayo, yo, ayo, kita melangkah, gemilangkan sejarah. Mata dunia akan melihat Indonesia bangkit dan jadi juara. Now it's time for football. The world will see amazing goals. 4-4-2, 4-3-3, 4-5-1 is between formations to win. Let's run, kick and head, fair play and fair game. Enjoy and have fun because we are all stars. Ayo yo, ayo, pacu semangat, baktikan karya prestasi untuk bangsa. Ayo yo, ayo, kita melangkah, gemilangkan sejarah. Mata dunia akan melihat Indonesia bangkit. Mata dunia akan melihat Indonesia bangkit dan jadi juara. Indonesia siap.

Yang akan berkolaborasi dan memukau kita semua untuk merepresentasikan.
Saksikan. IOXC, ajang bergengsi, tunjukkan aksi hebatmu. IOXC, saatnya beraksi, tantanglah dirimu untuk jadi nomor satu. IOXC, saatnya beraksi, tunjukkan aksi hebatmu. Action, action, with attitude. IOXC, ajang bergengsi, tunjukkan aksi hebatmu. IOXC, saatnya beraksi, tantanglah dirimu untuk jadi nomor satu. IOXC, ajang bergengsi, tunjukkan aksi hebatmu. IOXC, saatnya beraksi, tunjukkan aksi hebatmu. Action, action, with attitude. Sport Tourism, Sport Science, dan juga Sport Industry. Itulah tema Haornas 2020. Dan selanjutnya kita langsung menuju ke Istana Bogor, Jawa Barat. Kita akan bersama-sama Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo. Terima kasih rekan Imam dan Widya. Dari Istana Kepresiden Bogor, kami mengucapkan selamat bergabung untuk Bapak Ibu yang saat ini mengikuti acara Puncak Hari Olahraga Nasional 37 tahun 2020. Selanjutnya kita akan menantikan kehadiran
Presiden Republik Indonesia. Mohon perhatian, hadirin dimohon berdiri. Presiden Republik Indonesia tiba di tempat acara video conference. Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Mars Hari Olahraga Nasional. Haornas Hari Olahraga Nasional, Haornas Hari Olahraga Nasional, Haornas Hari Olahraga Nasional, Haornas Hari Olahraga Nasional. Padukan semangat juang bangsa, teteskan peluhmu raih prestasi, kobarkan semangat kemenangan negerimu, kumandangkan Indonesia Raya. Hari Olahraga Nasional, bangkitkan semangat bangsamu, tanamkan jiwa olahraga, ukirkan namamu di sini. Jujur dan sportivitas tinggi, jadilah bunga bangsa. Jadikan olahraga budaya bangsamu, dari Sabang sampai Merauke. Hari Olahraga Nasional, bangkitkan semangat bangsamu, tanamkan jiwa olahraga, ukirkan namamu di sini. Jujur dan sportivitas tinggi, jadilah bunga bangsa. Jadikan olahraga budaya bangsamu, dari Sabang sampai Merauke. Haornas Hari Olahraga Nasional, Haornas Hari Olahraga Nasional, Haornas Hari Olahraga Nasional, Haornas Hari Olahraga Nasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera buat kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam olahraga. Yang terhormat Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo. Yang terhormat pimpinan lembaga-lembaga negara yang
Hadir secara virtual. Yang terhormat para Menteri Kabinet Indonesia Maju, baik yang hadir secara langsung dari Gedung Popki Kemenpora Cibubur maupun yang

Hadirin yang berbahagia, pimpinan.
dunia yakni fifa world cup dua ribu dua puluh satu

indonesia siap untuk menjadi tuan rumah fifa world cup u dua puluh
Devisa negaranya. Kegiatan-kegiatan yang ada seperti Tour de Singkarak, Tour de Ijen untuk olahraga sepeda, atau Borobudur Marathon.

berikut kita akan saksikan penampilan para atlet yang akan berkolaborasi
Dalam negeri. Untuk menindaklanjuti tiga tema besar tersebut, pada tanggal 4 September yang lalu telah diadakan penandatanganan nota kesepahaman atau MOU antara Kemenpora dengan Kementerian Perindustrian.
Jaksa Agung, para gubernur seluruh Indonesia, para pimpinan KONI, KOI, FORMI, NPC, para atlet dan tokoh-tokoh olahraga, baik yang hadir di Cibubur maupun di Istana, di gedung, di seluruh tanah air, hadirin dan undangan yang berbahagia. Akibat pandemi COVID-19 ini, berbagai kompetisi olahraga nasional dan internasional harus ditiadakan, harus di reschedule ulang. Tentu saja hal ini kurang menguntungkan bagi dunia olahraga kita.
langsung menuju ke istana bogor jawa barat kita akan bersama sama presiden republik indonesia bapak
joko widodo hai terima kasih rekan imam dan widya dari istana kepresiden bogor kami ucapkan selamat
bergabung untuk bapak ibu yang saat ini mengikuti acara puncak hari olahraga nasional tiga puluh tujuh tahun dua ribu dua puluh
Instrumen meningkatkan produktivitas. Tidak mungkin produktivitas bisa ditingkatkan tanpa ada kesehatan yang prima dari warganya.
Olahraga harus menjadi keseharian warga masyarakat, menjadi keseharian para pegawai, menjadi keseharian bagi kita semua di kantor-kantor pemerintah.
terima kasih ibu dan bapak sekalian
Adalah generasi muda. Sangat tidak masuk akal jika kita kekurangan calon atlet yang berbakat, pasti jutaan yang berbakat. Kalau kurang calon pasti yang salah adalah manajemennya, bukan kekurangan bakatnya. Oleh
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin undangan yang berbahagia.
Rangkaian acara pada malam hari ini.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia.
Berkenan meninggalkan tempat acara.
Dari Istana Kepresidenan Bogor.
Kami ucapkan terima kasih atas.
Perhatian dan kebersamaannya.
Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.
Dan kami kembali ke rekan
Imam dan Widya yang saat ini berada.
Di Gor Popki Cibubur, Jakarta Timur.
Dimohon untuk duduk kembali.
Pak Baihaki dari
Istana Bogor, Jawa Barat, dan tentu.
Pada kesempatan kali ini kami kembali.
Mengucapkan apresiasi yang tinggi dan
Terima kasih yang dalam Presiden Republik Indonesia.
Berkenan bersama-sama kami di
2020. Haornas 2020 yang mengambil tema
Dan juga sport industry. Tadi di awal.
Kita sudah menyaksikan ada dua.
Performance kan katanya tahun ini.
Tahun kolaborasi Sport Science-nya.
Sudah, sport tourism ya.
Sudah. Yang belum apa nih? Yang belum.
Sport industry. Sport industrinya ya.
Langsung saja kita saksikan Sport Industry.
Bagian dari tema Hari.
Olahraga Nasional.
Masa depan sport industry kita akan sekeren itu, insya Allah. Mari kita terus berupaya untuk.
Hal itu semua ya. Harus optimis, boleh tepuk tangan sekali.